Mudah-mudahan ada kabar baik, Pak Wisnu, sekali lagi.
Sebagian juga sudah berkutat di bidang keuangan dan finance.
Masih menggunakan cara tradisional.
Atau ini memang mempertimbangkan keamanan sehingga kecepatannya mungkin diturunkan?
Itu bisa dilakukan, tetapi dengan catatan.